Diduga sopir mengantuk, sebuah minibus menabrak beton separator busway di Jalan Warung Buncit Pancoran, Jakarta Selatan.
Kerasnya benturan membuat minibus tersangkut di atas beton separator.
Kecelakaan tunggal ini maju dari arah Mampang menuju Ragunan.
Diduga sang sopir mengantuk, minibus tiba-tiba hilang kendali hingga menabrak separator busway.
Tidak ada korban jiwa akibat kecelakaan ini. Proses evakuasi minibus sempat membuat lalu lintas dari arah Mampang menuju Ragunan macet.